Inilah Umar Patek, terpidana 20 tahun penjara karena terbukti terlibat kasus bom Bali 2002 saat
Menerima remisi atau potongan masa tahanan sebesar 6 bulan dari Kepala Kanwil Kemen.
Kumham Jawa Timur di Lapas Kelas 1 Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur pada Rabu. Potongan masa
Tahanan yang diterima dalam peringatan hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia itu menggenapkan.
Umar Patek menjalani 2/3 masa tahanannya. Artinya, Umar Patek dapat segera bebas pada bulan
Agustus ini bila persyaratan dan administrasi bebas bersyaratnya terpenuhi. Selama mendekam.
Di Lapas Kelas 1 Surabaya, Umar Patek telah menerima 10 kali remisi dengan total potongan masa hukuman.
Sebesar 1 tahun 11 bulan. Kanwil Kemenkumham Jawa Timur Zairozi menyatakan hingga 17 Agustus 2022.

Surat keputusan pembebasan bersyarat atas nama Umar Patek yang pembebasannya jatuh pada 23 Januari.
Zairozi mengaku telah meminta kepada jajarannya untuk segera mengusulkan SK pembebasan.
Bersyarat yang baru bagi Umar Patek. Untuk rutan dan lapas di Jawa Timur sendiri terdapat 16.
Lebih warga binaan yang menerima remisi 15 hari hingga 6 bulan, di mana lebih dari 500 narapidana di antaranya di.
Dinyatakan langsung bebas pada 17 Agustus 2022. Pak Umar Patek bahwa untuk bebas bersyarat itu harus.
Menjalani 2/3 dari masa tahanan. Ya. Nah, beliau sebenarnya kalau masa tahanan beliau itu nanti.
2/3-nya itu pada bulan Januari. Tetapi saat ini ya, beliau sama-sama kita tahu tadi.
Mendapat remisi selama 6 bulan. Nah, jadi artinya sebenarnya beliau sudah bisa keluar bebas.
Bersyarat. Namun kita masih menunggu surat keputusan dari pusat. Usai mendapatkan remisi yang membuatnya
Makin dekat dengan hari pembebasan bersyaratnya, Umar Patek mengaku bahagia. Meski begitu, Umar
Patek masih enggan untuk berkomentar soal di mana ia dan keluarganya akan tinggal nantinya. Saya.
Berterima kasih kepada pemerintah Republik Indonesia yang telah memberikan kepercayaan kepada saya.
Dengan memberikan remisi pada hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-77 ini. Saya insya Allah berkomitmen.
Untuk membantu pemerintah dalam program-program deradikalisasi, baik kepada
Kaum milenial maupun kepada kalangan masyarakat. Sementara dalam peringatan hari ulang tahun ke-70.
Republik Indonesia di Provinsi Banten, sebanyak 7.210 narapidana juga mendapatkan remisi yang
Terbagi di 12 UPT Pemasyarakatan di wilayah Kemenkumham Provinsi Banten dengan potongan.
Hukuman yang bervariatif mulai dari 1 bulan hingga 4 bulan. Bahkan sebanyak 225 narapidana.
Dipulangkan setelah masa hukumannya terpotong oleh remisi Hari Raya.

Republik Indonesia, diharapkan para narapidana yang juga merupakan warga negara Indonesia dapat ikut merayakan Hari Kemerdekaan dengan menerima hak-haknya sebagai warga negara Indonesia.